Kalau kita lihat pada hari ini di 13 ribuan, Pak, kalau kita lihat dari asumsi makro APBN tahun ini 13.900. Apa ini maknanya bagi perekonomian Indonesia?
Kita patut bersyukur bahwa sepanjang tahun 2016 ini sejak awal tahun rupiah dianggap sebagai mata uang yang berkinerja terbaik.
Karena punya penguatan yang paling besar.
Dan tentunya itu menunjukkan kombinasi dari pelemahan US dollar secara global.
Dan di satu sisi adalah kepercayaan terhadap kondisi fundamental ekonomi makro Indonesia.
Nah, tentunya penguatan rupiah ini yang saya lihat juga relatif berjalan stabil, kita harapkan bisa membantu perekonomian kita.
Baik dalam daya saing maupun dalam menjaga momentum pertumbuhan.
Oke, walaupun Pak Darmin mengatakan bahwa rupiah jangan terlalu menguat nih, karena nanti akan bisa mengganggu kinerja ekspor kita.
Ya, tentunya begini.
Mata uang itu dinamis.
Jadi kita tidak bicara pada satu nilai apakah itu nilai yang kita inginkan atau tidak.
Ini akan mengikuti tentunya mekanisme pasar yang terjadi dalam pasar uang global.
Dan kalau memang dolarnya memang kebetulan sedang melemah, mau tidak mau mata uang lain itu cenderung akan menguat.
Dan rupiah juga adalah salah satunya.
Nah, karena itu yang paling penting adalah tentunya Bank Indonesia sebagai yang punya kebijakan moneter itu menjaga agar.
Nilai tukar rupiah itu selalu mencerminkan fundamentalnya.
Dan di situlah competitiveness-nya bisa dijaga.
Berapa Pak saat ini kalau kita lihat untuk fundamental dari nilai tukar rupiah?
Ya, tentunya nggak bisa kita lihat pada kondisi tertentu.
Ini pergerakan yang tidak akan berhenti satu titik.
Ini akan berjalan terus.
Tapi yang paling penting adalah kita juga melihat kepada negara lain.
Jadi jangan sampai rupiah juga jadi terlalu kuat.
Tapi kita juga tidak ingin rupiah juga menjadi mata uang yang lemah.